Penangkapan pelaku berjalan tegang.
Pelaku sempat mengamuk dan berusaha kabur saat akan diamankan petugas.
Bahkan, keluarga sempat menangis saat pelaku digelandang dari rumah salah satu kerabatnya.
Kepada para petugas, pelaku mengaku dirinya sedang berada di bawah pengaruh miras berjenis tuak ketika melakukan aksinya.
Ini bermula dari laporan masyarakat yang dilaporkan ke Polsek Tasikmalaya Kota.
Identitas pelapor ada di penyidik nanti bahwa telah terjadi merusak kesusilaan di muka umum.
Alhamdulillah hari ini kita telah amankan tersangka.
Di mana tersangka ini atas nama inisial SN.
Sebelumnya, dalam beberapa hari terakhir,
Warga Tasikmalaya terutama kaum perempuan.
Diresahkan dengan adanya teror pelecehan oleh seorang pria di jalan umum.
Berita terkait aksinya pun sempat viral di media sosial.
Pelaku kini dalam pemeriksaan Satuan Reskrim Polres Tasikmalaya Kota untuk proses hukum selanjutnya.
Untuk sementara, pelaku terancam pasal 281 KUHP.
Tindak pidana melanggar keasusilaan di depan orang lain.
Dengan hukuman penjara maksimal 2 tahun.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.